Pemakaman jenazah Ahmad Sukri ditolak warga di kampung halamannya di Kabupaten Bandung Barat.
Ahmad Sukri adalah pelaku teroris bom bunuh diri di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Warga menolak karena tidak ingin ada jenazah teroris dimakamkan di kampung mereka.
Sebelumnya jenazah Ahmad Syukri akan dipulangkan dan dimakamkan di kampung halamannya.
Di Kampung Ciranji, Desa Sirnagalih, Kabupaten Bandung Barat hari ini.
Namun kedatangan jenazah Ahmad Syukri tidak diinginkan oleh warga.
Warga sepakat menolak pemakaman Ahmad Syukri karena tidak ingin tersangkut masalah terorisme yang dilakukan oleh Syukri.
Jenazah Ahmad Syukri pun akhirnya akan dimakamkan di pemakaman Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Sementara 4 orang keluarga Ahmad Syukri telah berangkat ke Jakarta pada hari Sabtu untuk menghadiri pemakaman.
Jenazahnya mau dikuburkan di Jakarta, di Pondok Ranggon.
Sudah persetujuan kulawarga.
Saya juga mohon maaf, jangan sampai ada terulang lagi kejadian seperti ini.
Rumah pelaku saat ini masih terpantau lengang dan dikelilingi oleh garis polisi.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.